Sebagian besar penyebab kolesterol tinggi atau hiperkolesterol berhubungan dengan gaya hidup tidak sehat.
Faktor gaya hidup paling sering menjadi penyebab kolesterol tinggi.
Yakni kebiasaan mengkonsumsi makanan berlemak tinggi.
Namun, benarkah saat kolesterol kita tinggi, tubuh memberikan sinyal?
Tengkuknya kenceng sekali ya, agak ketarik gitu. Dan ininya pegel banget di belakang kepala.
Yang saya alami kalau kolesterol tinggi itu ya ciri-cirinya ini pada pegel.
Ada pegal aja di sini, Pak. Ya itu aja sih.
Teman-teman aku sih biasanya kalau misalnya bilang kolesterol itu.
Kalau misalnya belakangnya tuh sakit gitu, terus pusing kepalanya.
Mungkin itu kali ya ciri-ciri kolesterol.
Dikutip dari buku Mengenali Keluhan Anda,
Info kesehatan umum untuk pasien yang diterbitkan Dr. Ayustawati PhD.
Gejala kolesterol tinggi tidak spesifik.
Beberapa ciri-ciri ini acapkali dipercaya masyarakat identik dengan tingginya kolesterol di tubuh kita.
Mulai dari nyeri di bagian tengkuk, nyeri di bagian dada, tubuh cepat lelah, nyeri di kaki hingga pusing.
Namun benarkah ciri-ciri ini menunjukkan kolesterol tinggi di tubuh kita?
Jadi istilahnya dislipidemi ya, dislipidemi itu kita bilangnya terdapat peningkatan kadar profil lipid kita bilangnya.
Itu di dalam darah.
Dislipidemia itu bisa dibilang kita ada penurunan dari kadar lipid.
Atau juga ada peningkatan dari kadar lipid. Nah,
Sebetulnya kalau untuk secara general, kita bilang itu jika terdapat peningkatan dari kadar lipid itu sendiri,
Untuk simptom umum itu biasanya nggak ada sih Mas Yuda.
Jadi yang bisa kita lihat justru keluhan-keluhan yang mengarah dari penyakit-penyakit yang timbul akibat dari kadar lipid tinggi itu sendiri.
Contohnya tadi yang pernah saya bilang tadi sebelumnya ya, ada penyakit jantung koroner.
Ada juga gagal ginjal kronik, ada diabetes mellitus, obesitas, dan juga penyakit stroke juga bisa. Nah, dan juga darah tinggi.
Nah, sebetulnya keluhan-keluhan yang seperti nyeri dada, ada nyeri tengkuk, atau juga mudah lelah.
Itu merupakan gejala-gejala dari penyakit jantung koroner, penyakit dari obesitas, penyakit darah tinggi, gitu. Seperti itu sih Mas.
Sebenarnya kolesterol tidak selamanya buruk bagi tubuh.
Tubuh butuh kolesterol.
Yang baik untuk mendukung metabolisme tubuh dalam membangun sel baru, membantu produksi hormon dan pembentukan vitamin D.
Berikut tips menurunkan kolesterol.
Pilih makanan tinggi magnesium, kurangi konsumsi gorengan, rutin berolahraga, batasi asupan gula, cukup mengkonsumsi 25 gram serat per hari, dan konsumsi lemak baik.
Kunci utama menurunkan kolesterol jahat yakni menggabungkan pola.
Makan dan gaya hidup sehat. Yudi Yudawan, Fordanto Bimantoro.